Komisi Anti Rasuah KPK menghentikan penyelidikan puluhan kasus dugaan korupsi sejak Januari hingga Februari 2000.
Untuk memenuhi azas kepastian hukum sesuai pasal 5 Undang-Undang KPK yang baru.
Pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri menegaskan penghentian penyelidikan kasus ini bukan pertama kalinya dilakukan.
Saat ini ada sekitar 36 perkara yang masih menunggak di KPK.
Dan kita akan langsung bergabung ke gedung KPK Jakarta untuk mendengar keterangan pers dari sana.
Pimpinan KPK, rasa-rasanya kalau pimpinan memerintahkan untuk menghentikan proses penyelidikan, itu nggak mungkin.
Harus lewat mekanisme.
Ini ada satu lagi penyelidikan yang kita hentikan.
Ini tanggalnya 29 Maret 2011 yang tanda tangan Pak Busro Mukodas.
Artinya sudah 9 tahun yang lalu ya proses penyelidikan itu.
Sampai sekarang penyelidik tidak menemukan alat bukti yang cukup, bukti yang.
Bukti yang cukup itu kan dalam Undang-Undang KPK setidak-tidaknya kan ada dua bukti yang cukup.
Sehingga perkara bisa kita naikkan ke proses penyidikan.
Nah, itu sebetulnya mekanisme penghentian penyelidikan yang dilakukan di KPK.
Itu usulan dari Kedeputian Penindakan.
Dari penyelidik setelah dilakukan evaluasi.
Mungkin dengan dibicarakan.
Akhirnya diputuskan bahwa penyelidik tidak menemukan bukti yang cukup.
Sehingga perkara itu harus di penyelidikan itu harus dihentikan dan tidak dilanjutkan ke proses penyidikan.
Disampaikan ke pimpinan.
Pimpinan baca, melakukan evaluasi, kemudian kita setuju untuk dihentikan.
Apakah semua proses penyelidikan disetujui pimpinan?
Ada proses penyelidikan yang dihentikan litupnya.
Kemudian dalam disposisi.
Pimpinan supaya dilakukan dengan penyelidikan.
Terbuka. Dan itu beberapa berhasil. Kasus.
Penyelidikan tertutupnya kemudian kita diskusikan.
Tindak lanjuti dengan penyelidikan terbuka.
Ya, itu berhasil. Dan kemarin tersangka.
Sudah kita umumkan ada berapa? 10 ya, Mas Alif ya. Ada 10 tersangka dengan kerugian yang
Sampai 500 miliar itu.
Kalau penyelidikan terkait dengan pengadaan barang dan jasa,
Ya, ini kan sebetulnya kalau proses pengadaan barang dan jasa itu kan.
Kalau sudah terjadi proses lelangnya, tendernya.
Itu kan dokumennya sebetulnya kan lengkap.
Makanya biasanya kalau penyelidikan tertutup terkait dengan pengadaan barang dan jasa.
Umumnya disposisi pimpinan usahakan dilakukan penyelidikan terbuka.
Lakukan telahan lagi.
Yang kita hentikan itu sebagian besar penyelidikan tertutup.
Yang dalam proses penyelidikan itu menggunakan penyadapan.
Lama tidak ada percakapan.
Dari percakapan tidak dapat kita temukan alat buktinya, ya sudah kita hentikan.
Ada yang kita sadap sampai 6 bulan, hampir 1 tahun.
Blank, nggak ada apa-apanya.
Mau kita teruskan kan nggak mungkin juga.
Apalagi kalau kegiatannya itu sudah terjadi, sudah lewat.
Sebagian besar kasusnya seperti itu.
Ya itu tadi yang termasuk yang ditandatangani Pak Abraham Samad dan Pak Busro itu juga seperti itu.
Proses, saya yakin proses penghentian penyadapannya sendiri mungkin sudah tahun 2000 berapa.
Sudah lebih itu.
Saya baru tahu, oh, masih ada ini yang proses penyelidikannya masih terbuka.
Ini kita akan minta terus penyelidik untuk melakukan evaluasi karena ada 366 ya, Mas Alif.
Penyelidik yang masih terbuka hingga saat ini.
Itu ada yang dari tahun 2008, ada penyelidikannya masih terbuka.
Kita minta supaya dilakukan evaluasi terhadap proses penyelidikan yang masih terbuka.
Tidak tertutup kemungkinan.
Nanti masih ada proses penyelidikan atau surat perintah penyelidikan yang akan kita hentikan. Kan gitu.
Tidak cukup 36 ini.
Ini untuk memberikan kepastian hukum juga.
Dan juga untuk mengurangi beban dari teman-teman penyelidik.
Kalau masih terbuka kan masih menjadi kewajiban penyelidik untuk menindaklanjuti itu.
Nah, kita minta penyidik supaya terhadap kasus-kasus yang masih terbuka.
Terutama yang sudah 5 tahun ke atas itu lakukan evaluasi.
Kalau sudah tidak memungkinkan dilanjutkan dengan penyelidikan, bagaimana?
Apakah ada informasi, misalnya informasi yang bisa digunakan untuk pencegahan?
Nah, itu yang kita lakukan.
Tolong evaluasi ini apa.
kalau tidak bisa dilanjutkan kemudian apa
Ke penyidikan atau penindakan.
Ada nggak informasi yang digunakan untuk proses pencegahan?
Mungkin perbaikan sistem tata kelolanya dan sebagainya.
Ini yang sebetulnya disposisi yang diberikan pimpinan ketika akan menghentikan proses penyelidikan.
Tidak semata-mata menghentikan proses penyelidikan itu.
Tetapi ada catatan-catatan supaya ya itu tadi.
Apa yang sudah dilakukan teman-teman penyelidik.
Ya, informasi-informasi apa yang sudah diperoleh penyelidik itu juga bisa dimanfaatkan oleh.
Mungkin itu penjelasan singkat dari saya supaya proses ini sebetulnya apa.
Pemberitaan tidak simpang siur.
Ya, itu mekanisme yang kami lakukan di KPK.
Ya, meskipun sebetulnya Mas Ali Fikri sudah secara detail menjelaskan semuanya.
Tapi nggak tahu pemberitaannya masih.
Dan masih banyak WA yang masuk ke saya menanyakan itu.
Itu saya kira cukup ya.
Oke, terima kasih.
Pak Alex yang telah menjelaskan.
Saya beri kesempatan satu sesi ya teman-teman untuk ada pertanyaan.
Tiga orang di sebelah kanan saya, di tengah, dan sebelah kiri.
Silahkan, ada yang mau bertanya lebih lanjut?
Satu ya. Kemudian ada lagi?
Belakang satu lagi.
Kemudian tiga orang ya, silakan.
Oke, satu dulu Mas, sebutkan nama dan dari mana.
Ya, tes, perkenalkan saya Lutfan dari kumparan.
Mau bertanya Pak, ini mekanisme sebenarnya dalam penghentian kasus ini seperti apa?
Dari mulai awal sampai akhirnya diputuskan.
Dan apakah ada penghentian kasus dari kasus-kasus yang misalkan 1 tahun 2 tahun ini?
Bukan kasus lama, kan tadi sampaikan kasusnya lama ya.
Apakah ada kasus dekat ini yang dihentikan? Terima kasih.
Satu-satunya. Oke, satu-satu dulu.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa.
Penghentian penyelidikan itu adalah usulan dari penyelidik.
Ya, jadi di sana dibahas, dievaluasi.
Dari penyidik kemudian dibahas dengan deputi penindakan.
Kemudian disampaikan ke pimpinan.
Di pimpinan kita baca, kita bahas, itu tadi.
Disposisinya bisa oke, setuju, atau coba diupayakan lewat mekanisme penyelidikan terbuka.
Kalau itu memungkinkan.
Kalau informasi yang diperoleh selama proses penyelidikan sebelumnya itu cukup.
Untuk dilakukan penyelidikan terbuka.
Dilanjutkan dengan penyelidikan terbuka.
Tentu saja dengan menerbitkan sprinlidik yang baru.
Dan itu sudah beberapa kasus berhasil, seperti saya sampaikan tadi.
Kemudian apakah ada kasus-kasus baru yang dihentikan?
Bahkan kepemimpinan jilid 4, ya saya termasuk di dalamnya.
Itu saya kira banyak penyelidikan yang sudah kita hentikan juga.
Saya yakin lebih dari 100 lah ke pimpinan jilid 4 itu menghentikan proses penyelidikan.
Sebagian besar juga tertutup. Gitu.
Hanya masalahnya pada saat itu tidak pernah kita umumkan.
Gitu kan. Nggak ada pengumuman penghentian penyelidikan kan enggak.
Ini baru kita lakukan, penghentian penyelidikan itu kita umumkan.
Malah ribut, malah rame beritanya.
Sebetulnya ya wajar.
Nggak ada sesuatu yang kita sembunyikan.
Kita mencoba proses transparansi, akuntabilitas ya sudah kita sampaikan. Itu.
Karena ada diatur gitu loh di dalam undang-undang sendiri.
Jadi misalnya penyelidikan tahun 2018 akhir, ada yang di sini dihentikan.
Karena sudah satu tahun kita lakukan penyelidikan tertutup.
Tidak dapat informasi, tidak dapat bukti yang cukup.
Ya sudah, apa yang diteruskan?
Apalagi kalau kegiatannya juga sudah berakhir.
Kegiatan yang dilaporkan itu sudah berakhir kan.
Tidak ada persoalan, tidak ada masalah.
Ya percuma juga kan kita teruskan.
Yang di belakang, Pak.
Sebutkan nama, dari mana.
Ya, saya Dea dari CNN Indonesia TV. Ya.
Demikian tadi keterangan dari Komisioner KPK Alexander Marwata mengenai
Proses penghentikan 36 kasus yang sedang dalam penyelidikan di KPK.
Dan kasus yang dihentikan ini sebagian besar adalah kasus yang dilakukan penyelidikannya secara tertutup.
Dan juga melibatkan proses penyadapan di dalamnya.
Disebutkan oleh Alexander Marwata bahwa proses penyelidikan ini.
Kasus-kasus yang dihentikan itu juga termasuk juga kasus-kasus yang baru saja diselidiki oleh KPK.
Ada 366 setidaknya penyelidikan tertutup yang sedang dilakukan KPK sampai saat ini.
Termasuk kasus yang sudah berlangsung sejak dua ribu.
Dan hal ini, penghentian penyelidikan kasus korupsi ini dilakukan dalam rangka memberikan kepastian hukum.
Dan ini sesuai dengan pasal 5 dalam Undang-Undang KPK yang baru.